Ya, masih bersama kami di Good Morning, pemirsa. Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin ternyata sedang dalam kondisi hamil 4 bulan.
Saat ditetapkan sebagai tersangka suap pengurusan perizinan proyek pembangunan Meikarta.
Nah, ini cukup mengagetkan ya, karena langsung pada berpikir kalau misalnya tiba-tiba lagi diperiksa terus ngidam gimana?
Aduh, saya nggak mau, anak saya nggak mau diperiksa, mual.
Meski begitu, KPK menyebut proses penyidikan tidak akan terganggu.
Tersangka dugaan suap perizinan proyek Meikarta, Bupati Bekasi, Neneng Hasanah Yasin, ternyata sedang dalam keadaan hamil 4 bulan.
Saat ditetapkan menjadi tersangka korupsi perizinan megaproyek Meikarta.
Neneng baru mengungkapkan kehamilannya setelah diperiksa oleh dokter KPK.
Hal ini dikatakan juru bicara KPK Febri Diansyah di gedung KPK Jakarta Kamis malam.
KPK juga menyebut kehamilan Neneng tidak akan mengganggu proses.
Namun ketika sudah ada informasi dan dokter bertanya pada bupati, yang bersangkutan mengatakan ya dengan umur kehamilan sekitar 3 sampai dengan 4 bulan.
KPK pada prinsipnya tentu menghargai sisi kemanusiaan tersebut, sehingga akan memfasilitasi nantinya kebutuhan pemeriksaan secara wajar.
Jadi misalnya kalau ada proses pemeriksaan ke dokter spesialis.
Kandungan atau dokter yang dibutuhkan tentu saja akan diberikan ruang tersebut secara wajar.
KPK menetapkan Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin sebagai tersangka kasus dugaan suap terkait izin proyek pembangunan Meikarta di Kabupaten Bekasi.
Bupati Neneng dan sejumlah pihak diduga menerima hadiah atau janji 13 miliar rupiah terkait proyek tersebut.